Menjelang cuti kampanye pada 28 Oktober nanti,
Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mengaku terus mengebut pekerjaan untuk segera diselesaikan.
Mantan Bupati Belitung Timur ini mengatakan
Ia memiliki sejumlah pekerjaan yang harus diselesaikan.
Di antaranya adalah menandatangani surat disposisi.
Ahok pun merasa waktu yang tersisa tidak cukup.
Untuknya menyelesaikan semua pekerjaannya itu.
Meski begitu, ia menjamin sejumlah proyek seperti konstruksi jalan dipastikan tetap berjalan sesuai rencana. Biasa aja sih, kejar aja. Ini nggak kekejar ini, banyak.
Disposisi nggak kekejar. Jadi kalau proyek-proyeknya misalnya untuk dalam waktu Kalau proyek jalan kan udah semua kan konstruksi kan udah jalan. Bisa.
PRT teruskan, kalau enggak ya saya balik ya saya teruskan. Yang kita yang paling khawatir kalau PRT.

Lebih dari seminggu. Kalau Jumat nggak selesai, saya.
Bawa Sabtu Minggu, tetap tanggalnya hari Jumat. Sehingga hari
Senin pagi waktu rapim meja udah bersih.
Semua. Kita terhubung langsung dari
Kementerian Dalam Negeri.
Untuk mengikuti jalannya pelantikan Gubernur.
Tugas selama masa kampanye.
pembacaan keputusan menteri dalam negeri oleh sekretaris direkturat jenderal otonomi daerah

tentang penunjukan pelaksanaan tugas gubernur daerah khusus ibu kota jakarta
Keputusan Menteri Dalam Negeri nomor 121.31 garis datar 10014 tahun 2016 tentang penunjukan pelaksana tugas Gubernur Daerah.
Khusus Ibu Kota Jakarta. Menteri Dalam Negeri menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan.
Ke-1, menunjuk dan menugaskan Saudara Dr. Sumarsono MDM, Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Sebagai pelaksana tugas Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta dari tanggal 28 Oktober 2016 sampai dengan 11 Februari 2017.
Dan kepadanya diberikan fasilitas dan hak keuangan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Kedua, pelaksana tugas Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Memiliki tugas dan wewenang.
A. Memimpin pelaksanaan urusan pemerintahan yang menjadi kewenangan daerah.
Berdasarkan ketentuan peraturan perundang-undangan dan kebijakan yang ditetapkan bersama Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
B. Memelihara ketentraman dan ketertiban masyarakat.
C. Memfasilitasi penyelenggaraan pemilihan gubernur dan wakil gubernur daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Serta menjaga netralitas pegawai negeri sipil.
D. Menandatangani peraturan daerah tentang anggaran pendapatan dan belanja daerah.
Dan peraturan daerah tentang organisasi perangkat daerah.
Setelah mendapat persetujuan tertulis dari Menteri Dalam Negeri.
Dan E. Melakukan pengisian dan penggantian pejabat.
Berdasarkan peraturan daerah tentang perangkat daerah.
Setelah mendapat persetujuan tertulis dari Menteri Dalam Negeri.
Ketiga, dalam melaksanakan tugas dan wewenang.
Pelaksana tugas Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Bertanggung jawab kepada Menteri Dalam Negeri.
Pada saat gubernur dan wakil gubernur daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Selesai menjalankan cuti di luar tanggungan negara.
Kelima, keputusan menteri ini berlaku sejak tanggal 28 Oktober 2016.
Dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan.
Akan diadakan perbaikan.
Sebagaimana mestinya. Salinan dan seterusnya. Petikan keputusan menteri ini disampaikan.
Kepada yang bersangkutan untuk dipergunakan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 25 Oktober 2016, Menteri Dalam Negeri tertanda Tjahjo Kumolo.
Persiapan peresmian Menteri Dalam Negeri dan Bapak Dr. Sumarsono MDM menuju tempat.
Yang telah ditentukan, hadirin dimohon berdiri.
Peresmian pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta ditandai dengan penyematan tanda jabatan dan
Penyerahan keputusan Menteri Dalam Negeri.
Gubernur dan Wakil Gubernur petahana disilakan menuju tempat yang ditentukan.
Penyerahan nota pengantar tugas dari Gubernur Petahana kepada Menteri Dalam Negeri.
Dan selanjutnya dari Menteri Dalam Negeri kepada PLT Gubernur DKI.
Penandatanganan berita acara.
Pengantar tugas diawali oleh Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dilanjutkan PLT Gubernur DKI Jakarta.
Dan Menteri Dalam Negeri.
Dilanjutkan dengan penyerahan plakat dan buku.
Oleh Menteri Dalam Negeri kepada Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dan Bapak Jarod Saiful Hidayat.